Semanis rasanya, bisnis madu memang sangat menggiurkan.
Seperti di rumah madu hutan Jambi, mulai memproduksi madu sejak tahun 2008 lalu.
Bisnis UMKM ini kini bisa menembus pasar internasional.
Setelah mengalami pasang surut dalam berbisnis madu.
Pada tahun 2019, Chandra Lela selaku pemilik berhasil meningkatkan produksi madunya.
Hingga mencapai 8 ton per bulan untuk memenuhi kebutuhan pasar lokal dan diekspor ke Singapura.
Semua proses mulai dari pengasapan, pengirisan lilin dari sarang,
Hingga pemindahan madu ke dalam galon sebelum masuk pengemasan dilakukan di lahan ini.
Madunya pun memiliki keunikan sendiri dibanding madu jenis akasia lainnya.
Dampaknya untuk pengguna madu kita, madu itu bisa disimpan dalam jangka panjang.
Kemudian tidak berbusa, tidak bergas, dan tidak berfermentasi.
Bisa disimpan dalam jangka panjang.
Saat ini, Rumah Madu Hutan Jambi tidak hanya menjual madu saja.
Tetapi juga produk inovasi madu lainnya seperti bipolen, honeycombs, dan madu dapur.
Selain itu, Rumah Madu Hutan Jambi juga memiliki wisata.
Edukasi, khususnya bagi kalangan dunia pendidikan.
Madunya enak, agak kental, beda sama madu yang sebelumnya.
Sebelum saya menggunakan madu Kelly ini, madunya tidak begitu kental, biasa aja.
Dan rasanya juga agak berbeda seperti ini.
Yang biasa saya gunakan itu madunya.
Dari berbisnis madu, rumah produksi ini telah berhasil membubuhkan omset hingga 167 juta rupiah.
Per bulan atau sekitar 2 miliar rupiah per tahun.
Dengan kapasitas produksi sekitar 8 ton per bulan.
Riki Ahmad, Kota Jambi, Provinsi Jambi.